Yang sempat terjadi sebelumnya dalam siaran langsung program kami.
Dan saudara, beralih ke informasi lain, polisi menangkap pelaku pembakaran rumah warga.
Di Jalan Satanga, Makassar, Sulawesi Selatan.
Pelaku merupakan menantu dari pemilik rumah.
Penangkapan pelaku pembakaran rumah berlangsung tanpa perlawanan di Jalan Urip Sumoharjo, Makassar.
Pelaku berinisial SA berusia 26 tahun adalah menantu dari pemilik rumah.
Kepala polisi pelaku mengaku membakar rumah mertuanya karena sakit hati.
Atas perlakuan keluarga istrinya itu.
Pelaku menyebutkan sang mertua kerap memberikan kata-kata kasar.
Dan mengusir pelaku di depan istri dan keluarga lainnya.
Helm serta barang-barang yang terbakar pada saat mungkin ada ya pernah barangkali diusir atau pernah ada kata-kata yang.
Antara ini pertengkaran mungkin dari keluarga istrinya.
Ada sedikit ketersinggungan dari pelaku kepada keluarga istri.
Berarti pernah dia diusir dari rumahnya, Pak?
Kalau menurut informasi mungkin seperti itu.
Tapi perlu kita dalami lebih lanjut karena kami masih melakukan penyidikan.
Nanti setelah tuntas kami akan menyampaikan bagaimana perkembangan penyidikan lebih lanjut.
Sebelumnya seorang pria ini nekat membakar sebuah rumah di Jalan
Tengah Lorong Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Jumat 26 April lalu.
Aksi pelaku tertangkap CCTV di sekitar lokasi.
Usai melakukan aksinya, pelaku langsung kabur menggunakan sepeda motor.
Peristiwa ini sempat membuat panik warga.
Dengan peralatan seadanya, warga pun langsung memadamkan api.
Belakangan diketahui pelaku adalah menantu sendiri.